Seorang bayi yang baru saja lahir ditinggal oleh ibu kandungnya di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Polisi kini memburu orang tua bayi tersebut.
Bayi berjenis kelamin laki-laki ini dilahirkan dalam keadaan normal.
Dengan berat 3,3 kg dan tinggi 51 cm.
Dengan bantuan bidan Mei Muhartati di kawasan Kledokan, Depok, Sleman.
Menurut Bidan Mei Muhartati, pada Senin dini hari
Ia membantu persalinan ibu bayi, seorang wanita muda yang mengaku berasal dari Gunung Kidul.
Wanita itu datang bersama seorang pria paruh baya dan seorang anak balita.
Tetapi beberapa jam setelah lahir, Bidan Mei mendapati sang ibu sudah pergi bersama pria yang datang bersamanya.
Ketika datang ke tempat praktik Bidan Mei pada Minggu malam.
Kedua orang tersebut tidak meninggalkan tanda identitas apa pun.
Hingga Rabu siang, bayi dalam keadaan sehat dan dalam pengawasan pengelola tempat persalinan.
Polisi juga saat ini melacak keberadaan orang tua bayi tersebut.